HI warga Subang, Jawa Barat dan AP warga Demak, Jawa Tengah, dua wanita ini terpaksa
Digelandang ke Polrestabes Semarang dan terancam menjalani proses hukum. Keduanya terlibat dalam
Jual beli bayi, di mana HI menjual bayinya yang berusia 14 hari ke AP seharga 30 juta rupiah.
Sebelumnya sempat ditawarkan HI ke media sosial. Proses jual beli bayi ini sendiri dilakukan di
Sebuah hotel di Semarang pada 11 Juli lalu. Selang sehari, HI pun merasa menyesal dan mencoba.
Menghubungi AP untuk mengambil kembali sang bayi. Namun AP tak dapat dihubungi hingga akhirnya HI.
Melaporkan diri ke Polrestabes Semarang. Menurut keterangan tersangka satu, perbuatan tersebut
Dilakukan karena tersangka satu terlilit hutang, kemudian bingung cara mengembalikan.

Selanjutnya tersangka satu memposting di Facebook dengan menawarkan bayi, yaitu anaknya.
Untuk diadopsi. Kemudian tersangka. Kepada polisi, HI mengaku nekat menjual bayinya karena bingung.
Dan panik menanggung beban utang senilai 30 juta rupiah. Ironisnya, penjualan bayi
Ini dilakukan HI secara diam-diam tanpa sepengetahuan sang suami.
Sementara AP menginginkan bayi untuk diadopsi karena lama tak mendapat momongan. Saya ingin.
Anak saya kembali, tapi kontak semuanya diputus tuh. Tapi uangnya ke mana? Uangnya udah saya pakai. Nah.
Dipakai berapa? 25. 25. Ya. Jadi setelah dipakai baru mau minta dibalikin anaknya. Berarti kan nipu. Utangnya berapa?
Sebenarnya saya adopsi kan memang saya belum punya momongan. Jadi berdasarkan rasa iba aja sih.
Saya ingin mengambil anak itu. Gitu aja yang bisa saya jelaskan. Saya nggak bisa berkata banyak-banyak lagi. Semua.
Kronologi udah saya jelaskan ke pihak kepolisian gitu. Atas perbuatannya, kedua wanita ini akhirnya harus
Berurusan dengan hukum karena dianggap melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman.
Hukuman di atas 5 tahun. Damar Sinuko, Semarang.
Pembacaan teks proklamasi oleh Ketua Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.